Kita ke informasi selanjutnya, Ketua DPR RI Puan Maharani menyerahkan sertifikat tanah kepada warga Cianjur, Jawa Barat.
Ia menegaskan komitmen DPR RI yang terus mendukung program pemerintah terkait percepatan penyelesaian sertifikat tanah untuk masyarakat.
Melalui Kementerian Agraria, Tata Ruang, Badan Pertanahan Nasional.
Acara pembagian sertifikat tanah digelar di Gedung Serbaguna As-Sakinah, Cianjur, Jawa Barat, Rabu 1 Maret 2023.
Hadir dalam acara ini Ketua DPR RI Puan Maharani, Wakil Menteri Agraria Tata Ruang Badan Pertanahan Nasional Raja Juli Antoni,
Bupati Cianjur Herman Suherman, serta jajaran Forkopimda Kabupaten Cianjur.
Sebanyak 100 sertifikat tanah diberikan kepada warga Cianjur dalam program kali ini.
Puan menyerahkan sertifikat tanah kepada lima orang warga secara simbolis.
Kepada Puan, warga mengaku untuk mengurus sertifikat tanah rumah yang ditinggalinya bersama keluarga.
Tak ada pungutan selain biaya resmi sebesar Rp150.000.
Ini berapa lama selesainya? Alhamdulillah sih tidak begitu lama, Bu. Berapa lama? Kurang lebih 3 bulan. Kurang lebih 3 bulan ada. Ada masalah nggak waktu bikin ini? Alhamdulillah enggak. Alhamdulillah. Berapa bayarnya? Kalau yang ini memang 150.000, Bu. Hanya 150.000. Ada pungutan lain nggak? Tidak.
Terus ini ibu bayarnya berapa? 150 ribu.
Ada pungutan lain nggak?
Ini mau ada yang keluar, kalau ada pungutan bilang.
Yang lain-lain diminta?
Tukang kukur apa mau datang lama banget kukur-kukur.
Pada kesempatan ini, Puan juga mengingatkan pemerintah agar program pengurusan sertifikat tanah dilakukan dengan sebaik-baiknya.
Saya sebagai Ketua DPR tentu saja akan mendukung terus dan mendorong terus Kementerian BPN ATR.
Untuk kerja lebih keras, kerja lebih sigap dalam membantu masyarakat memiliki sertifikat tanah hak miliknya.
Sehingga tidak berlarut-larut atau bertele-tele, sehingga rakyat memang segera mempunyai sertifikatnya.
Terkait surat atau sertifikat tanah masyarakat yang rusak atau hilang akibat gempa.
Puan meminta Wakil Menteri ATR BPN meyakinkan warga korban gempa bahwa pengurusannya dilakukan gratis tanpa pungutan biaya.
Bagi seluruh rakyat Cianjur yang ketika musibah sudah memiliki SHM.
Ya, tapi kemudian hilang, rusak, maka dijamin.
tapi kalau pada setidikan maka prosesnya prosesnya tidak sama
ada tadi itu
Maka prosesnya proses PPSS seperti biasa, ada nanti.
Ada biaya yang di.
Dikelola oleh Pokmas masyarakat sebesar 150.000 atau kesepakatan kolektif bersama, tidak lebih dari itu. Kalau ada oknum yang nakal, itu lapor ya supaya kita.
Dalam acara pembagian sertifikat tanah ini, Ketua DPR RI juga menyerap aspirasi warga terkait bantuan pasca gempa.
Puan pun menyatakan DPR akan mengawal proses pemberian bantuan tempat tinggal warga korban gempa Cianjur hingga tuntas.